Apa sih? Biasa aja kali.
Bukan lemes, tapi.
Ya iyalah, orang dia grogi diliatin sama Lia.
itu mau bilang om yos ya
Eh.
Ngapain kamu di sini?
Tadi Lia habis.
Dari depan. Terus.
Ngeliat mobilnya Om.
Tapi kok Om sendirian?
Udah jam segini belum pulang-pulang.
Ke mana sih si Lia nih?
Sebenarnya Om punya masalah apa sih?
Om cerita aja sama Lia.
Terus kita berbagi sama orang lain.
Itu pasti bakalan kerasa ringan.
Kamu masih terlalu muda untuk ngerti, Lia.
Tadi Om ketemu dengan orang yang sangat berarti dalam hidup Om.
Tapi dia menolak, Om.
Bahkan dia nggak mau ketemu lagi dengan.
Lia kan mau pergi sama temen Lia seharian.
Tapi nggak sampai jam segini dong, Lia.
Mau jadi apa kamu anak perempuan jam segini baru pulang?
Loh, ini kan baru jam 9, Bu.
Kamu udah berani ngebantah ibu ya sekarang?
Siapa yang ngebantah? Lia kan cuma bilang.
Ketemu siapa tadi kamu di jalan?
Oh, itu Pak Yos.
Ya itu tuh, itu yang waktu itu masuk TV.
Yang keluarga harmonis itu.
Lia, pokoknya ibu gak suka kamu ketemu dia lagi ya.
Loh, kenapa, Bu?
Pak Yos kan orang baik.
Tadi aja dia ada masalah, ya udah Lia hibur aja dia.
Mau dia ada masalah, mau enggak, bukan urusan kamu.
Ibu nggak suka kamu ikut campur urusan orang lain.
Gak ada tapi-tapian.
Pokoknya kalau kamu ngelanggar,
Ibu gak segan-segan menghukum kamu. Ngerti?
Dia nggak ngerti.
Ini
Ini kenapa sih?
Kenapa?
Ibu ngelarang Lia untuk ketemu sama orang yang selama ini baik sama Lia?
Kenapa Ibu marah-marah sama Lia?
Ibu nggak perlu alasan buat ngelarang.
Ibu tuh gak adil, tau gak?
Gimana aku harus jelasin semua ini ke Lia?
Beneran ya, Lia.
Rasanya tuh top banget. Ya.
Lain kali kasih gue gratis lagi ya.
Sih?
Dia main ke rumah gua.
Oh, kalian berdua saling kenal?
Eh, si Adrian tuh sama gue kenal dari bayi.
Kenapa sih?
Bukan lemes.
Gimana menurut lo?
Udah sama dia aja.
Eh, lo kok ngeledekinnya gue sih?
Tuh, seharusnya diledekin tuh si Ayu tuh.
Jelas-jelas saling suka.
Aku sih.
Ih, Lia, kamu tuh jangan ngaco deh.
Ih, orang enggak.
Terus lo sama Adriana.
Terus gue sama siapa?
Eh, basi dong gue.
Lo sama Aksan tuh.
Dia tuh sohib gue dari kecil.
Lo tau gak sih?
Gue udah tau dia sifatnya.
Dia tuh baik.
Dia tuh tulus banget sama lo.
Ya, tapi kayak nggak ada cowok lain aja.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah dia deh.
Hasan gitu-gitu oke loh.
Kamu sama si Gilang aja yang suka kamu omongin tuh.
Dia tuh juga suka sama kamu.
Ya tinggal nunggu waktunya aja.
Enggak.
Aduh, malu sumpah.
eh enggak enggak enggak
Emang nih ya biasanya.
Dia udah bersahabat dari kecil.
Eh, biasanya gede.
Nah, kalau misalkan software ini keren banget, Indri.
Dia tuh bisa convert tulisan ke voice.
Bilang aja seneng.
Kayaknya mereka seru amat sih.